Justru Teteh khawatir dengan keadaan kamu.
Untung kamu baik-baik aja.
Cuma gara-gara masalah Satria.
Ayah jadi jahat sama Teteh.
Teteh kurang peka.
Tentang perasaan kamu terhadap Satria.
Percuma lo teriak, di sini gak bakal ada yang nolongin lo. Mending lo serahin tuh uang sama gua.

Mirip Maya. Mana?
Wi, tunggu, tunggu.
Dewi.
Yuk.
tolongin dia sus
Kita tolong ini ya.
Lara.
Apa-apa sama dia, Sus. Saya nggak mau dia itu kenapa. Sus, tolongin dia, Sus ya. Suster!
Mas Adi.
Pak, Pak, turunin Sita, Pak. Pak, Pak, turunin Sita, Pak. Ma, Ma, Sita itu belum meninggal.
Kamu harus bisa bertahan.
Dan kamu gak boleh menyerah karena ini.
Jangan kau ambil Dewi.
Seperti ketika kau ambil Sita.
Aku mohon ya Allah.
Tolong selamatkan nyawa Teh Dewi.
Tolong berikan aku kesempatan untuk minta maaf sama dia.
Aku udah jahat sama Teh Dewi, ya Allah.
Tapi Teh Dewi malah rela mengorbankan nyawanya demi aku.
Aku rela memberikan semuanya asal engkau menyelamatkan Teh Dewi.
Aku mohon ya Allah.
Ya Allah, Mai.
Udah tadi ngapain sih di sini?
Mai kan udah bilang sama Teh Dewi.
Maya emosi kalau ngeliat Teteh.
Udah pergi sana, pergi.
Maya nggak butuh Teteh.
Ya Allah, aku benar-benar jahat sama Teh Dewi.
Padahal selama ini Teh Dewi udah begitu baik sama aku.
Mai, kamu jangan terlalu sedih ya.
Kan ada Teteh sama Ibu.
Kami berdua nggak mungkin ninggalin kamu.
Tapi Maya memang sendirian, Teh.
Teteh ngerti perasaan kamu, Mai.
Karena Teteh juga udah kehilangan bapak.
Mulai sekarang kamu tinggal sama teteh sama ibu ya.
Kamu anggap aja ibu sebagai ibu kamu.
Dan Teteh sebagai kakak kamu.
Makasih ya, Teh.
Dari dulu Teh Dewi selalu.
Baik dan sayang sama aku.
Udah teh ngapain sih di sini?
Udah pergi sana, pergi.
Maya nggak butuh Teteh.
Maya nggak butuh, pergi, pergi.
Kok bisa-bisanya aku marah sama dia cuma gara-gara Satria.
Kalau sampai Teh Dewi kenapa-napa.
Aku pasti gak akan bisa maafin diriku sendiri.
Stabil dan dia.
aku mau menangis
Ternyata.
Lukanya tidak.
Terlalu dalam kok. Dan sudah.
Dijahit. Jadi pasien.
Sudah boleh dibawa pulang.
Saya boleh masuk, Dok?
Nggak boleh nangis. Nggak boleh nangis.
saya ingin berjumpa denganmu
Enggak.
Enggak, aku nggak apa-apa.
Maya mau bicara berdua sama Teh Dewi.
Sebentar aja boleh?
Kamu di luar ya.
Teteh baik-baik aja kan?
Maya takut banget kehilangan Teteh.
Teteh nggak apa-apa kok.
Teteh khawatir dengan keadaan kamu.
Untung kamu baik-baik aja.
Maafin Maya ya, Teh.
Cuman gara-gara masalah Satria.
Saya jadi jahat sama Teteh.
Gak apa-apa, Mai.
Teteh juga minta maaf.
Teteh kurang peka tentang perasaan kamu terhadap Satria.
Kamu juga marah-marah sama Teteh gara-gara Satria, kan?
Tapi kamu gak usah khawatir, Mai.
Biarpun Teteh deket sama Satria.
Teteh cuma menganggap dia sebagai teman.
Udah ada laki-laki lain di hati Teteh.
Biarpun Mas Satria suka sama Teteh.
Justru Teteh dukung kamu kalau kamu suka sama Satria.
Dan Teteh akan bantu kamu supaya kamu bisa deket sama dia.
Biarpun Maya udah jahat selama ini sama Teteh.
Teteh mau masih bantuin Maya sama Mas Satria, Teh.
Mai, Teteh udah nganggap kamu sebagai adik kandung Teteh.
Kalau saudara itu berantem tuh biasa, Mai.
Yang penting nggak saling dendam.
Teteh sayang sama kamu, Mai.
Maya juga sayang sama Teteh.
Maafin Maya ya, Teh.
Maya udah jahat sama Teteh.
Udah biarin Teteh terluka kayak gini, Teh.
Papa, Mai.
Teteh banyak istirahat ya.
Ya Allah, Wi.
Nggak apa-apa kok, Bu.
Dewi cuma luka dikit.
Kata dokter juga ini lukanya nggak serius.
Iya, Bu, beneran nggak apa-apa.
dokter kamu harus istirahat saja
Ya udah kalau gitu kamu istirahat aja ya.
Ah, Wi.
Sampai jumpa.